Sementara itu puncak arus balik yang diprediksi terjadi pada 7 dan 8 Mei ini di Pelabuhan Merak, Banten terpantau lancar.
Selama 2 hari terakhir tidak terjadi kemacetan arus lalu lintas seperti saat arus mudik.
Penumpang tiba di Pelabuhan Merak, Banten dari Pelabuhan Bakauheni pada Minggu 8 Mei kemarin.
Angka ini menurun dibandingkan jumlah penumpang pada 7 Mei yang berada di angka 160.143 orang.
Selama puncak arus balik di Pelabuhan Merak, Banten, tidak terjadi kemacetan arus lalu lintas seperti saat arus mudik.
Meski demikian, pada Minggu sore hingga Minggu malam sempat terjadi kepadatan kendaraan sepanjang kurang lebih 2 km dari Pelabuhan Merak, Banten hingga Jalan Raya Merak.
Setelahnya arus lintas terpantau ramai lancar bahkan lengang hingga ke Tol Merak.